Pembatasan ini dimulai pukul 5 hingga 8 pagi.
Pemkot Surabaya menyiapkan sekitar 50 lapak terbuka.
Dengan luas petak sekitar 2 meter persegi.
Di jalan raya depan Pasar Pegirikan.
Meski tak semua pedagang berjualan di bagian luar pasar,
Pengelola pasar tradisional Surabaya berharap.
Langkah ini dapat menjadi solusi sementara.
Untuk mengerem laju pertumbuhan kasus COVID-19 di Surabaya.
Untuk sementara ini yang bisa kita lakukan itu.
Untuk mengurangi kerumunan.
Seperti pembatasan, artinya gini.
Ini bukan solusi permanen.
Tapi ini yang untuk menekan laju COVID.
Jadi beda ya, ini bukan solusi permanen.
Jadi jalan nantinya akan difungsikan sebagai.
Nanti kalau ketika percepatan COVID-nya sudah melandai,
Mungkin ini bisa harus masuk.
Grafiknya sudah naik terus.
Ini hanya solusi sementara.
PD Pasar Surya menegaskan.
Poin penting adalah perilaku pengunjung.
Agar mematuhi protokol kesehatan.
Karena tak semua pedagang berjualan di luar.
Maka pengunjung yang berbelanja di bagian dalam pasar.
Agar tidak berkerumun.
Itu kita sosialisasi untuk para pengunjung.
Sebenarnya yang paling penting itu adalah pengunjung.
Karena kalau dilihat dari posisi setan.
Tapi ketika pengunjungnya bergerombol.
Itu yang harus kita gencar sosialisasikan. Jadi.
Pada tahap awal penerapan,
Konsep pasar dengan jarak fisik ini sudah 4 kali dilakukan.
Sejumlah pedagang mengaku.
Berjualan di dalam pasar lebih menguntungkan.
Kalau dalam itu mungkin orang kebiasaan.
Mungkin kebiasaan di dalam.
Ini kan belum merata semua.
Ada orang yang libur kan.
Ada toko-toko yang libur gitu kan.
Masih hari raya juga.
Hari Raya Ketupat.
Jadi nggak seberapa rame.
Soalnya kalau jualan di dalam itu.
Orang-orang kan banyak yang tahu.
Tempat-tempatnya itu banyak yang tahu.
Banyak yang paham.
Kalau di luar kan itu.
Takut orang yang mau beli.
Takut harganya yang kemahalan.
Takut harganya yang kemurahan gitu.
Bagusan yang di dalam daripada yang di luar.
Ada 5 pasar di Surabaya yang memberlakukan jarak fisik.
Yakni Pasar Pegirian,
Dan Tambahrejo.
Kasus positif corona di Surabaya mencapai 2.495 jiwa. Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.